Perkembangan teknologi informasi dan komunikasi terus bergerak dan berkembang pesat.
Hal ini yang mendorong Badan Ekonomi Kreatif Indonesia menggelar Developer Day yang diikuti ribuan peserta.
Seperti apa kegiatannya? Berikut liputannya.
Kartu bergambar binatang ini merupakan sebuah games anak bernama AR Belajar Binatang.
Game ini bertujuan mengajari anak nama dan bentuk binatang dengan basis augmented reality.
AR atau Augmented Reality adalah teknologi yang menggabungkan benda maya dua dimensi ataupun tiga dimensi.
Ke dalam sebuah lingkungan nyata, lalu memproyeksikannya secara realitas dalam waktu nyata.
Games anak ini dibuat oleh startup yang digawangi para mahasiswa di Bandung.
Karena anak-anak sebenarnya pengen belajar binatang dengan aplikasi tanpa harus datang ke kebun binatang.
karena ada benda yang berbeda
Air belajar binatang, anak-anak bisa belajar kayak mengenal huruf abjad.
Terus mengenal bahasa Inggris dari itu aplikasi Air Belajar Binatang.
Sudah dipublikasikan, sudah dapat di-download di Google Play Store.
Para pelaku startup muda Indonesia saat ini dituntut untuk menciptakan aplikasi dan games yang dapat bersaing di dunia.
Menunjang hal tersebut, Badan Ekonomi Kreatif Indonesia bekerjasama dengan praktisi ekonomi digital ternama.
Menyelenggarakan Beecraft Developer Day 2019.
Tujuannya untuk merealisasikan gagasan pelaku startup muda berkualitas khusus subsektor aplikasi dan games.
Gen Z memerlukan terus updating, enhancement yang setiap saat berkembang dengan cepat.
Kalau kita nggak mengadakan forum seperti ini ketinggalan.
Walaupun mereka bisa belajar sendiri.
Tapi di sini bukan hanya mereka belajar, tapi mereka bisa berkomunikasi.
Bertemu komunitasnya, berkomunikasi, bisa koordinasi, bisa networking, dan lain-lain.
Selain Agil Julio, ribuan pelaku startup muda dari berbagai daerah tak kalah antusias mengikuti acara ini.
Seru, terus kita tahu lebih banyak tentang ekonomi kreatif tuh.
Sebenarnya bentuknya kayak gimana aja kayak gitu.
Terus manfaat juga sih buat kuliah, karena aku juga kuliahnya informatika, jadi nyambung gitu.
Selain dihadiri peserta dari Kota Bandung, terdapat juga peserta dari luar Kota Bandung.
Saat ini sih saya juga lagi mengembangkan startup ya di Cilegon, terutama untuk daerah saya di Cilegon.
Startupnya itu mengenai sistem antrian rumah sakit gitu.
Tantangannya sih banyak sih ya, terutama masalah regulasi atau apa ya.
Ibaratnya mengenai hak cipta terutama gitu ya, untuk masalah pengatur itunya, ngurusnya itu agak-agak.
Lumayan lama juga.
Terus kemudian untuk yang lainnya mungkin dari segi permodalan gitu.
Jadi permodalan ini dibilang gampang-gampang susah gitu kan, nyari investor terutama gitu kan.
Dihadiri lebih dari 6.000 peserta, Bekraf Developer Day 2017 diharapkan dapat memberikan panduan dan arahan yang komplit.
Bagi anak muda ataupun pelaku startup baru di Indonesia,
Agar dapat bertahan dan optimal dalam merintis usaha digital di sektor aplikasi dan games.
Andriani Pratiwi, Bandung.